Sejumlah nama pesohor siap meramaikan gelaran Pilkada serentak 2020 di Jawa Barat. Fenomena ini
Pun ditanggapi beragam oleh para warga. Ya bagus, ya intinya tinggal melaksanakan janji-janji yang
Sudah dijanjikan ketika kampanye, tidak ingkar dalam janji lah itu. Kalau untuk artis sih, kalau
Misalnya nggak ada basicnya, ya saya nggak setuju sih ya. Soalnya kan itu tuh benar-benar buat melayani.
Rakyat ya, jadi emang yang harus ada basicnya gitu ya, berpengetahuan tentang pemerintah.
Pemerintahannya gitu. Menurut saya itu bagus, soalnya kan yang namanya orang tuh dia punya.
Minat, punya bakat buat majuin umat gitu kan. Dengan dia modal sebagai public figure, dengan
Ketenaran dia, mungkin dia punya ilmu dari situ kan. Salah satu pesohor yang akan maju dalam
Pilkada tahun ini adalah Sahrul Gunawan. Penyanyi dan bintang sinetron ini mendapatkan rekomendasi.
Partai Nasdem, PKB, dan Demokrat untuk menjadi calon wakil Bupati Bandung berpasangan dengan Dadang.
Supriyatna. Sahrul mengaku optimis dapat memenangkan kontestasi pilkada pada Desember.
Mendatang, sektor pariwisata dan UMKM menjadi prioritas program yang akan diusung dirinya.
Saya kira pemerintah daerah perlu kepedulian membuatkan wadah bagi masyarakatnya untuk.
Memasarkan produknya dan.
Membantu mempromosikannya. Dan saya lihat juga sumber daya alam yang dimiliki Kabupaten Bandung.
Luar biasa, di setiap sudutnya juga memiliki value yang baik yang bisa dijual.

meramaikan kontestasi pilkada jabar adalah atap ahmad rizal seorang legenda persib bandung dan

Pesohor lainnya yang meramaikan kontestasi Pilkada Jabar adalah Atep Ahmad Rizal, seorang legenda Persib Bandung dan juga mantan pemain kesebelasan Timnas Indonesia.
Atep diusung oleh PDI Perjuangan dan PAN mendampingi Yena Iskandar yang diusung pula oleh PDIP sebagai calon Bupati Bandung.
Mirip dengan bakal lawannya, Sahrul Gunawan, sektor kepemudaan dan pariwisata menjadi target utama program yang akan dibawa Atep.
Setelah melewati proses yang cukup panjang, ternyata di politik berbeda dengan di sepak bola. Tetapi pada akhirnya.
Saya bisa berdiri di sini itu adalah sebuah perjuangan yang saya lakukan untuk menghadapi pilkada di kabupaten ini.
Kenapa memilih Bandung, Pak?
Karena Bandung ini geografisnya, saya tahu bahwa.
kenapa memilih bandung pak
Persikab ataupun Jalak Harupat ada di kabupaten itu salah satunya saya ingin mengangkat bahwa sepak bola di kabupaten ini harus berjaya lagi.
Menurut dosen hukum tata negara Universitas Parahyangan Asep Warlan Yusuf, para pesohor memiliki modal yang cukup kuat untuk mengikuti ajang pilkada.
Lantaran sudah dikenal dan disukai masyarakat. Namun para pesohor masih harus membuktikan kompetensi mereka dalam urusan pemerintahan.
Dengan adanya artis ini, hemat saya mungkin perlu ada mekanisme di dalamnya untuk diadu terlebih dahulu dengan kader dan kader yang ada pada partai tersebut.
Sehingga dengan dia dikompetisikan dengan seleksi itu, maka sebetulnya itu akan melahirkan kepala daerah yang berkualitas, termasuk dari artis tadi.
Kalau ada seleksi gitu, kalau ada kompetisi di dalamnya terlebih dahulu begitu.
Tidak ujuk-ujuk dipaksakan, pokoknya Anda ingin menang, masuk aja meskipun tidak ada proses seleksi.
Ini untuk menghindari jangan sampai ada
Terkesan bahwa kader itu tidak bisa main, tidak bisa jadi.
Kepada karena kalah.
Asep mengatakan sering kali penunjukan pesohor untuk maju di pilkada hanya merupakan jalan pintas dari partai untuk mengeruk suara.
Sehingga beban para pesohor ini cukup tinggi untuk membuktikan bahwa mereka benar-benar sosok yang tepat untuk dipilih oleh rakyat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.